Pemilik hotel itu benar-benar keterlaluan, tau nggak? Mereka
Udah mau bikin Mbak Dewi celaka. Terus kemarin pakai acara.
Datang pura-pura berbela sungkawa kayak nggak punya malu, tau nggak? Kurasa aku harus bikin perhitungan.
Sama mereka. Mas, uangnya kembaliin aja, Mas. Yang Iya pasti, udah dong. Nggak usah sedikit-sedikit marah, sedikit-sedikit marah. Kita malah harus bersyukur.
Semuanya harus bersyukur bahwa Dewi itu selamat.
Bisa kumpul lagi. Iya, Ja. Mbak udah bisa berkumpul bersama. Sita pasti sedih sekali.
Saya udah meninggal, Pak? Apalagi kita belum berkumpul lama. Yang nggak saya habis pikir, Wi. Kenapa semua mengira kamu itu sudah meninggal? Dan
Jasad yang ditemukan itu ada cincin kamu. Pak, jangan-jangan orang yang
sampai jumpa di video selanjutnya
Ancaman dari atasan dan pemilik hotel tempat kamu bekerja.
Kalau mereka tahu kalau kamu masih hidup, keluarga kamu.
Terancam, Wi. Lebih baik sekarang ini keluarga kamu tahu.
Kamu itu sudah meninggal. Ini semua demi keselamatan mereka. Tapi sampai kapan, Pak? Saya nggak bisa terus membohongi mereka. Apalagi Sita, kasihan Sita, Pak. Sita pasti sedih sekali. Iya, Wi. Saya
Mengerti perasaan kamu. Tapi apa kamu lupa satu hal? Bukannya kamu sama Andre itu sedang dalam masalah. Terakhir saya
Hidup, dia akan menjalankan niatnya untuk.
Salahnya kan kita untuk bersabar sebentar. Ini semua demi keselamatan.
Kamu, Wi. Keselamatan keluarga kamu, juga Andre. Setelah semuanya aman, baru kita pikirkan rencana selanjutnya. Gimana? Pagi sekali kamu bangunnya. Kamu bikin apa itu? Sarapan, Ma. Gak bisa tidur ya? Mikirin Dewi? Iya. Aku mikirin Dewi, Ma. Aku sangat kehilangan Dewi. Tapi aku tahu, aku nggak bisa hanyut dalam perasaan ini terus. Karena aku punya
Kehidupan. Tapi jujur, Ma, perasaan aku hancur, sehancur-hancurnya. Tapi ketika aku melihat Sita, aku sadar satu-satunya.
Cara untuk aku buat bahagia Dewi itu dengan cara aku merawat Sita dengan baik.
Aku juga mau membahagiakan Mama. Mama lega dengarnya, sayang. Mama juga bangga sekali sama kamu. Anak Mama udah kuat. Anak kesayangan Papa udah bangun. Papa lihat buatin sarapan buat kamu. Sarapannya seenak masakan Mama nggak? Iya. Papa berusaha untuk buat seenak masakan Mama. Mungkin lain
Orang-orang yang bersalah. Ya udah Pak, saya permisi pulang dulu. Terima kasih banyak ya Pak.
Segala bantuan Bapak. Wi, tunggu, Wi. Nggak bisa. Saya nggak mau terjadi apa-apa sama kamu. Bapak jangan khawatir, saya nggak apa-apa kok. Permisi, Pak. Dewi, Dewi. Saya bilang sama kamu, jangan pernah keluar dari rumah saya.
Sarapan dulu. Dewi, kamu di mana, Wi? Wi?
Kan ancaman dari orang-orang.
Itu tidak melunturkan keinginan dia untuk.
Dia tidak boleh bertemu dulu dengan keluarganya. Ya. Mudah-mudahan aku
Assalamualaikum.
Apa boleh buat. Kalau begini caranya, lebih baik aku mundur dulu.
Jadi gitu ceritanya.
Pemilik hotel itu benar-benar keterlaluan, tau nggak? Mereka tuh udah mau bikin Mbak Dewi celaka.
Terus kemarin pakai acara datang pura-pura berbela sungkawa, kayak nggak punya malu tau nggak? Kurasa aku harus
Bikin perhitungan sama mereka. Mas, uangnya kembaliin aja, Mas. Iya pasti, udah dong. Nggak usah sedikit-sedikit.
Marah, sedikit-sedikit marah. Kita malah harus bersyukur, semuanya harus bersyukur bahwa Dewi
Itu selamat. Kita bisa kumpul lagi. Iya, Ja. Mbak udah bisa berkumpul bersama kalian di sini aja.
Mbak udah bersyukur banget. Iya.
Kamu bisa kembali itu karena kamu orang yang baik dan Allah sayang sama kamu. Dan.
Gak ada seorang pun di sini yang mau kehilangan sama kamu. Apa semua itu termasuk kamu, Ndre?
Kamu masih belum cerita sama aku. Apa masalah kamu?
Dan kenapa kamu minta cerai sama aku? Dewi, untuk soal itu aku nggak bisa bilang sama kamu. Tolong.
Dre, tunggu Dre, bentar sayang. Dre, Andre tunggu Dre, kamu nggak bisa menghindar terus dari aku. Sekarang kamu tolong dengerin aku, Wi. Dre, aku hampir mati.
Dalam kebakaran itu.
Tapi Allah memberikan.
Aku kesempatan untuk hidup. Dre, kamu harus jujur, Dre. Kamu harus gunakan kesempatan ini. Tolong, Dre.
Aku tahu kalau kamu masih cinta sama aku.
Kalau kamu nggak cinta sama aku, kamu nggak mungkin seneng ngeliat aku masih hidup. Pasti ada masalah lain.
Cerai sama aku. Aku nggak bisa cerita sama kamu.
Aku mohon.
Tolong lepasin. Dewi, tolong lepasin tangan kamu.
Maka dari itu aku mau menceraikan.
Kamu tertular sama aku.
Kamu kena HIV.
Tapi kamu kan gak
Aku nggak pernah berhubungan dengan siapa pun.
Pokoknya pada suatu malam.
Aku jalan sendirian.
Telepon kamu waktu itu.
Tiba-tiba ada orang.
Mukul aku dari belakang.
Aku nggak sempat lihat orang itu siapa.
Di suatu tempat aku disuntikan virus HIV.

Mas Andre, tapi aku nggak yakin deh.
Pasti ada orang yang mau ngerjain.
Mas Andre deh. Pasti ada orang yang nggak suka.
Awalnya Mas juga berpikiran kayak begitu.
Mas gak mau percaya.
Dan Mas Andre juga.
Udah periksa darah.
Mendingan Mas Andre coba cek lagi deh.
Nggak ada salahnya kan kalau kita coba cek lagi.
Tapi siapa yang
Siapa yang tega ngelakuin seperti ini?
Kamu periksa aja lagi.
Kamu periksa aja lagi, siapa tahu salah.